Kita memilih Jakat Drive Thru ini karena mungkin waktunya lebih fleksibel.
Nah, itu mungkin anak-anak bisa dipetakan.
Itu awal mulanya tuh. Jadi Pelita Jaya tuh apa ibaratnya bangkrut.
Tapi untuk setahun ke depan apakah kira-kira bantuan tersebut cukup atau bagaimana?